Kasian teman gue berdua itu.
Mentang-mentang mereka gelap.
Pakai disindir-sindir segala lu.
Apaan sih, Tok?
Gak apa-apa Bang Dado, aku naik taksi aja depan.
Mending diantar, jangan sendirian.
Aduh, gak usah deh.
Takutnya kejadian kayak kemarin lagi.
Dicegat sama anak BC.
Kemarin Willow udah ada jadi korban.
Kalau ada korban lain kan nggak enak.
Kalau lo nggak keberatan.
Mending gue aja yang nganterin lo.
Soalnya gue tahu jalur aman.
Yang ada lalui sama Black Cobra.
Ya, itu juga sekalian gue balik sih.
Lu gak usah ngerasa gak enak gitu sama gue.
Kan gue udah pernah bilang sama lo.
Walaupun udah nolak gue.
Terjadi apa-apa aja sama lo.
Mau kan gue anterin?
Ya udah deh, Will.
Yaudah, hati-hati ya, Din.
Will, lo jangan lupa jagain Nadine.
Yaudah, semuanya pulang ya.
Akhirnya ya perjuangan si Willy.
Nadine udah mulai welcome. Ah.
Yang penting welcome dulu kalau masalah jadian.
Kalau kata Otang.
Alhamdulillah ya Allah.
Akhirnya bisa nempatin rumah ini lagi.
Semoga sih almarhum mama bisa seneng di alam sana.
Ngeliat ini semua.
Jodoh emang gak ke mana.
Ini lagi beres-beres kamar.
Biasa ngerapin ngerapin baju.
Alhamdulillah, selamat ya.
Thanks ya, Bel.
Oh ya, BTW ada apa ya?
Gak ada apa-apa juga sih.
Gue cuma mau ngucapin selamat juga aja.
Kan kemarin lo juga baru lulus.
Gue sih kayaknya belum kepikiran deh, Bel, buat ngurusin kuliah.
Soalnya nggak ada biaya juga kan.
Secara gue kan anak yatim piatu, Bel.
Tapi gue insya Allah mau nyari kerjaan kok.
Dan insya Allah juga kalau gue udah dapet kerjaan nanti kan bisa sambil kuliah.
Jangan gampang nyerah ya, Ki.
Makasih banyak ya, Bel.
Oh iya, kalau si Mondi dia ngelanjutin kuliah di mana, Ki?
Mondi sih bilang ke gue katanya mau nerusin di Bandung.
Buset, jauh amat. Kenapa nggak di Jakarta aja?
Ya kalau pertimbangan Mondi sih alasannya kenapa dia pindah ke Bandung tuh ya supaya dia bisa jauh dari Raya.
Dan Mondi juga lagi belajar pelan-pelan biar bisa ngelupain Raya.
Soalnya kan kalau abahnya Raya sama mamanya Mondi nikah kan otomatis Raya juga kan tinggal di rumahnya Mondi.
Pasti kan setiap hari ketemu terus.
Dan berat juga kan buat Mondi kalau harus ketemu sama Raya.
Otomatis Mondi gak bakal bisa ngelupain kan cintanya dia ke Raya.
Oke deh, Ki, kalau gitu lo lanjutin beres-beres dulu ya.
Ntar kita telepon-teleponan lagi.
Iya juga sih.
Tapi kalau si Mondi ke Bandung ya kali gue ikutin ke Bandung.
Juga. Enggak.
Pokoknya gue harus secepatnya naklukin hati Mondi.
Biar gue bisa nyegah dia kuliah di Bandung.
Telepon aja deh.
Pulsa Anda tidak cukup untuk melakukan panggilan ini. Hah?
ya panggil dulu deh
Deh.
Panas pisan Jakarta.
Saat-saat begini kangen banget sama Amrik euy.
Sepoi-sepoi angin dari pantai.
Eh, Mam, aku mau beli pulsa dulu ya sebentar.
Entar dulu, laporan heula kumaha. Udah dapet info can?
Soal itu, soal problematika keluarganya si Cai Cai Maricai.
Temenan dan musuh orang. Dapet tuh. Si Oki bilang apa?
Aduh mama, sekarang gini ya.
Aku ini sama Boy kan gak terlalu deket.
Bisa dibilang gak deket malah.
Terus masa aku tiba-tiba kucuk kucuk nanyain masalah keluarga dia apa segala macem.
Ntar kan temen-temennya mikirnya aku aneh, aku gimana-gimana.
Udah, kamu pasang aja.
Tuh muka badak sejenak.
Ya, berani malu. Ini teh penting.
Urgent pisan buat mami nambah punten.
Buat ngecengin si Cai Cai.
Bantu mami atuh.
Biarin aja kamu dibilangin kepo.
Semua orang juga kepo.
Ayeuna tetangga juga kepo.
Sebelah sebelahan juga kepo.
Kepo mah lagi happening pisan.
Yaudah, tapi aku gak janji ya, Mam.
Janji Tapi aku usahain.
Kudu dapet, kudu ada di meja informasinya.
Yaudah ntar kemaleman.
Aku mau beli pulsa dulu ya, Mam.
Beli pulsa kade.
Ya, jangan blebeb.
Bentar lagi mami tuh mesti kerja deui.
Emang gak di endorse?
Abis, permen pedesnya abis.
Udah, aku jalan dulu ya, Mam.
Kayaknya ada yang mau diomonginnya penting banget ya.
Sampai ngambil ketemuan.
Ih, aku malah ngeliatin kayak gitu sih.
Kok malu sih?
Gino tuh kayaknya emang orangnya baik banget ya.
Kalau misalkan dia nggak baik, dia nggak mungkin kan jadi temen Neng.
Kan aku cuma pengen temenan sama orang-orang yang baik.
Maksud aku bukan itu, Ray.
Gino tuh emang baik.
Gak cuma baik sekedar teman aja.
Kayaknya emang bakal baik kalau dia jadi pacar kamu.
Aku sama kamu tuh.
Jujur aku sayang banget sama kamu, Rai.
Masalahnya sampai kapan pun ya kita gak bakal bisa bersama juga.
Gino itu orang yang paling tepat buat kamu.
Yang paling baik buat kamu.
Maksud Aa ngomong kayak gini apa sih?
Aku sama Gino itu cuma sebagai sahabat.
Kita gak ada lebih dari itu hubungannya.
Dan sampai kapan pun kita itu cuma sebagai sahabat.
Gak akan lebih.
Lagian kan kamu juga udah pernah bilang sama Bella.
Kalau misalkan bagi kamu.
Aku itu gak akan pernah tergantikan.
Dan malah kamu sempet bilang kan sama dia.
Hanya karena aku itu gak akan pernah bisa tergantikan di hati kamu.
Kamu tau dari mana, Ray?
Aku denger sendiri kok.
Waktu kamu ngobrol sama Bella di rumah Oki?
Dan bagi aku.
Kamu juga gak akan bisa tergantikan.
Kalau misalkan aku harus ngejomblo seumur umur.
Karena hati aku juga gak bisa berpaling dari kamu.